Selasa 2 Mei sekitar pukul 11 lebih 24 menit.
Suasana kantor Majelis Ulama Indonesia MUI Pusat.
Di Jalan Proklamasi Jakarta Pusat berubah menjadi kepanikan.
Seorang pria tidak dikenal masuk dari pintu depan kantor MUI.
Dan mencari ketua MUI.
Ketika ditanya oleh petugas keamanan kantor MUI,
Pelaku mengeluarkan senjata dan menembakkannya.
Dua karyawan kantor MUI terluka, yakni Tri, staf MUI,
Terluka akibat terkena serpihan kaca pintu yang pecah.
Akibat ditembak pelaku.
Dan Bambang, resepsionis kantor MUI.
Yang terluka tembak di bagian punggung.
Sementara pelaku belakangan diketahui tewas.
Akibat terkena serangan jantung usai penembakan.
Ketua Majelis Ulama Indonesia bidang Fatwa Asrorum Niam.
Menjelaskan ketika penembakan terjadi,
Pimpinan MUI sedang menggelar rapat.
Dan.
Dirinya memastikan pihak MUI tidak pernah mengenali.
Sosok tersangka pelaku penembakan tersebut.
Namun Asrorun Niam membenarkan pelaku pernah 6 kali.
Mengirimkan surat sejak 2 Januari 2022.
Dengan atas nama Mustafa.
Yang mengaku dirinya adalah utusan Tuhan. Yang pasti satu, kita mengharapkan ada jaminan keamanan yang lebih. Tetapi kemudian yang kedua, kalau ini dianggap sebagai upaya menakut-nakuti MUI di dalam perkhidmatan untuk amar ma'ruf nahi mungkar, tentu ini tidak menyurutkan sejengkal pun. Sementara itu, polisi yang melakukan penyelidikan mengungkap identitas pelaku penembakan kantor MUI tidak terkait dengan organisasi teroris. Dari hasil penyelidikan sementara, pelaku nekat melakukan
Aksi penembakan lantaran ingin mendapatkan pengakuan dari Majelis Ulama Indonesia sebagai wakil Nabi. Tadi kami sudah berkoordinasi dengan Detasemen Khusus 88, hasil penyelidikan Densus bahwa tersangka ini tidak termasuk dalam jaringan teror. Bukan merupakan wujud daripada teror lone wolf.
Kooptasi dengan ideologi agama yang ekstrim. Kepolisian daerah Lampung membenarkan tersangka pelaku penembakan kantor MUI di Jakarta.
Tinggal di Desa Sukaja, Kecamatan Kedondong.
Kabupaten Pesawaran, Lampung.
Tersangka pelaku bernama Mustafa berusia 60 tahun.
Berprofesi sebagai petani,
Dan pernah ditangkap polisi.
Karena melakukan perusakan kantor DPRD Provinsi Lampung.
Di tahun 2016.
Ketika itu, ia menjalani hukuman selama 5 bulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.